Sigit menyebut beberapa partai politik misalnya membuat organisasi sayap anak muda.
Dan di dalam Undang-Undang Nomor 1 PNPS tahun 65 disebutkan di penjelasan pasal 1.
Kita lihat berikut ini. Kita akan membahas perputaran uang SWIFT di Singapura.
Lantas benarkah UMKM ini tergerus akibat adanya social commerce?
Tidak hanya di laboratorium, tapi juga digunakan pada makanan sebagai perubahan bentuk atau mempercantik tampilan makanan.